Pengurus Besar Esports Indonesia atau PBSI secara resmi menggelar Liga Esports Nasional 2022.
Mempertandingkan game Mobile Legends, Liga Esport Nasional ini akan dibagi menjadi tiga tingkatan.
Dimulai dari Liga 3, Liga 2 hingga puncaknya pada Liga 1 e-sport nasional.
Memperebutkan total hadiah uang senilai 3 miliar rupiah, Liga Esport Nasional 2023 ini ditargetkan akan diikuti oleh kurang lebih 100 ribu tim. Bebas menjadi
Rencananya Liga Esport Nasional 2023 akan digelar di 6 kota yang ditunjuk oleh pengurus besar Esports Indonesia dan Garudaku sebagai operator resmi Liga.
Pendaftaran untuk dapat mengikuti Liga 3 bersifat terbuka untuk umum dan gratis mulai dari tanggal 27 Juni hingga 18 Juli 2020.
Namun PBSI juga memberikan 32 slot untuk tim e-sport profesional yang sudah terdaftar di PBSI untuk menjadi peserta di Liga 3.
Selanjutnya, 16 tim terbaik di Liga
Ketiga kemudian berhak untuk promosi ke Liga 2.
Untuk menentukan gelar juara, 6 tim terbaik di Liga 2 ditambah 10 tim wildcard akan bertarung di Liga 1 hingga babak playoff pada tanggal 9 hingga 12 November mendatang.
Untuk Mobile Legends ini, di Indonesia merupakan game yang terfavorit di bidang e-sport ini.
Tentunya ini yang kita ambil dulu.
Dan ke depan ini tidak hanya Mobile Legends aja yang akan dipertandingkan dalam Liga Nasional ini.
Akan dilaksanakan dengan jenis e-sport khususnya game-game yang lainnya.
Tentu akan menyesuaikan dengan dinamika perkembangan e-sport di dunia.